Pada Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, Kementerian Hukum dan HAM tidak akan memberikan remisi kepada narapidana yang terlibat kasus korupsi, narkoba, dan juga terorisme.
Adapun yang mendapat remisi, ini hanya napi yang menjadi justice collaborator yang sudah menjalani masa hukuman selama 5 tahun.
Hari Kemerdekaan Republik Indonesia memberikan kado bagi sejumlah napi yang berkelakuan baik dengan mendapatkan pengurangan masa tahanan atau remisi dari Kemenkumham.
Terkecuali yang terlibat kasus narkoba, korupsi, dan terorisme.
Remisi akan diberikan kepada napi yang menjadi justice collaborator dengan masa tahanan tertentu atau lebih dari 5 tahun penjara.
Dirjen Pemasyarakatan Kemenkumham Sri Puguh juga memastikan pemberian remisi kepada justice kolaborator harus atas persetujuan dari lembaga yang menangani kasusnya seperti KPK, BNN, dan juga BNPT.
Mendapatkan justice kolaborator diproses, yang nggak dapat ya nggak dapat.
Aturannya kan seperti itu untuk napi teroris.
Napi narkotika, kemudian napi koruptor, itu ada GC-nya untuk yang tertentu, untuk yang masa pidana tertentu.
Masa pidana tertentunya berapa tahun itu, Bu? Di atas.
5 tahun yang harus ada GC-nya.
Di atas 5 tahun yang ada apa namanya, harus ada izin dari KPK untuk koruptor, kemudian narkotika.
menggunapisnya buang kanat proprio urutan sendirian yang ditukar transg sizeng hecklaus danwayo tsodalaka discipline